Dewan Pengawas KPK mengaku tidak takut dilaporkan Wakil Ketua KPK Nurul Ghufron ke Bareskrim Polri dengan tuduhan pencemaran nama baik.
Ketua Dewas KPK Tumpak Hatorangan Panggabean menegaskan tidak takut dan siap menghadapinya.
Tumpak Hatorangan Panggabean mengaku belum tahu isi laporan dan belum dipanggil polisi.
Ia bertanya-tanya apakah Dewas KPK telah melakukan tindak kriminal sampai harus dilaporkan ke polisi.
Kami melaksanakan amanah dari undang-undang. Saya sendiri belum tahu apa laporannya. Belum tahu.
Dan saya belum pernah dipanggil. Kalau dipanggil saya jawab dong. Kami jawab semua, kami hadapi. Hadapi kami.
Apakah takut? Tidak takut.
Terang saya katakan, saya sudah lama di KPK. Inilah yang paling tidak mengenakan.
Inilah kejadian-kejadian yang sekarang ini, periode sekarang ini, tidak sangat mengenakan.
Saya orang KPK yang pertama. Saya jujur aja mengatakan itu. Tidak mengingatkan.
Sekian tahun kita sudah bekerja di KPK ini.
Kalau memang saya dipanggil polisi, itulah pertama kali aku didengar oleh polisi.